Tidak hanya permainannya saja yang disukai, karakter tokoh game Pokemon ternyata juga menjadi inspirasi bagi pengusaha restoran dan hotel.
Lewat gambar-gambar yang kreatif, seorang juru masak sebuah hotel di Surabaya menyulap beragam karakter Pokemon Go menjadi kue yang lucu dan unik.
Bagi Anda penggemar game Pokemon Go, mungkin sudah tahu karakter-karakter berikut ini.
Beragam karakter lucu yang harus diburu pada permainan Pokemon Go ini kini dibentuk menjadi kue.
Melalui tangan kreatif juru masak sebuah hotel di Surabaya, karakter tokoh Pokemon Go ini disulap menjadi cupcake yang lucu dan juga unik.
Cukup siapkan kue yang sudah dicetak dan coklat cair warna warni.
Untuk isian cake, lelehkan coklat di bagian tengah, lalu tempel dengan cake lainnya.
Setelah itu, bentuk wajah karakter Pokemon Go dengan menggambar kuping, mata, dan mulut dengan coklat cair, lalu tempelkan pada alas cake dengan coklat.
Satu cupcake dibuat selama 10 menit ini dan dijual Rp30.000 per pieces.
Semua bagian dari cupcake ini bisa dimakan termasuk ikon pokeball yang terbuat dari white chocolate.
Rasanya pas, tidak terlalu sweet juga. Ini menurut saya sangat lucu ya, apalagi bentuknya Pokemon, warnanya kuning lucu.

Jadi mungkin nggak hanya permainan aja, tapi dalam dunia FB Coolinary pun juga ternyata bisa menginspirasi.
Inspirasi mereka untuk membuat karakter ini.
Nah, bagi Anda yang sudah bosan memainkan game Pokemon Go, mungkin bisa mencoba mengalihkan kegiatan dengan membuat cupcake Pokemon Go.
Selain bisa dinikmati sendiri, kue ini juga bisa menjadi peluang bisnis dan mendatangkan pundi-pundi rejeki.